Beberapa hari belakangan, rumah Agus di Desa Bantilan,
Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep.
Ramai didatangi warga.
Mereka ingin melihat anak sapi berkaki lima yang baru lahir.
Empat kaki anak sapi ini tumbuh sempurna di bawah.
Sementara satu kaki lagi tumbuh seperti menempel di pundaknya.
Kaki tersebut tumbuh dan terus membesar seperti kaki yang lainnya.
Beberapa warga yang datang melihat anak sapi tersebut.
Sempat bermaksud membeli.
Namun Agus sang pemilik belum mau menjualnya.
Agus kasihan jika sapi kecil itu dipisahkan dari induknya.
Ada, tapi saya cuma nggak patok harga, cuma ini.
Saya bilang bentar, kalau udah besar baru saya jual.
Menurut dokter hewan Dinas Peternakan Kabupaten Sumenep,
Ada beberapa kemungkinan yang menyebabkan kelainan pada anak sapi itu.
Salah satunya pada saat induknya mengandung.
Terjadi dua pembuahan.

Satu janin tidak berkembang normal.
Bisa dari manajemen pemeliharaan juga.
Mungkin di sana kayak pakannya kurang.
Kan termasuk daerah kering.
Agus mengatakan proses kelahiran sapi berkaki lima ini berlangsung cepat.
Tidak seperti biasanya.
Ketika baru lahir, anak sapi itu juga sudah mengeluarkan suara.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Jawa Timur.